Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika baru-baru ini.
Mengeluarkan peringatan dini gelombang tinggi.
Di beberapa wilayah perairan Indonesia.
Akibat tekanan pola rendah dan pola angin yang terpantau.
BMKG memprediksi pada tanggal 21 hingga 27 Desember 2020.
Cuaca ekstrim dengan gelombang tinggi di kisaran 2,5 hingga 4 meter.
Akan terjadi di perairan selatan Jawa Barat.
Juga di sekitar wilayah Banten. BMKG telah mengeluarkan peringatan dini gelombang tinggi di beberapa wilayah, salah satunya di wilayah Banten. Saat

Wajib melakukan pemantauan kondisi cuaca.
Setidaknya 6 jam sebelum kapal berlayar.
Dan wajib kemudian melaporkan hasil pemantauan kondisi cuaca tersebut.
Kepada Syah Bandar sebelum melakukan permohonan.
Masyarakat juga diimbau dapat terus mewaspadai kondisi cuaca ekstrim.
Di akhir tahun ini.
Pada Kamis 24 Desember 2022.
Meski sempat diguyur hujan dengan intensitas ringan hingga sedang,
Yang juga disertai angin.
Informasi yang didapat tim CNN Indonesia.
Dari kantor Kesyahbandaran dan Otoritas Kelas 1 Banten.
Pemberangkatan kapal dari pelabuhan masih berlangsung normal.
Meski demikian, sejumlah operator kapal tetap mewaspadai.
Adanya potensi cuaca ekstrim dan gelombang tinggi.
Di periode akhir tahun ini.
Desember ini adalah bulan di mana cuacanya lumayan menantang.
Jadi kita harus perlu kesiapan yang berbeda.
Dan dari ASDP biasanya yang kita pastikan memang selama ini juga harus.
Adalah standar kita koordinasi dengan stakeholders terkait.
Antara lain dengan BMKG, kemudian dengan KSOP yaitu Syah Bandar.
Yang memberikan izin boleh berlayar atau tidak.
Tapi dari segi operasional kami juga pastikan bahwa ketika
Ombaknya dalam keadaan tertentu, maka hanya kapal-kapal besar yang beroperasi.
Otoritas pelabuhan juga diimbau untuk menyebarluaskan.
Hasil pemantauan cuaca secara berkala kepada masyarakat.
Pengguna jasa kapal penyeberangan.
Apabila kondisi cuaca membahayakan keselamatan pelayaran,
Berdasarkan maklumat yang dikeluarkan Kemenhub pada 21 Desember lalu,
Syah Bandar diminta untuk tidak menerbitkan izin keberangkatan.
Sampai kondisi cuaca di sepanjang perairan yang akan dilayari dipastikan aman.
Nabila Putri, Sirki Irfan, Merak, Banten.